Banjir bandang dan tanah longsor di Goa, Sulawesi Selatan.
Menyisakan duka bagi pasangan Wawan Ansari dan Dani Dwi Pratiwi.
Pemukiman dengan sekitar 400 rumah ini tenggelam Selasa pekan lalu saat banjir bandang.
Wawan dan Dhani kehilangan salah satu anak mereka, Akram Al Yusra Ansari, yang berusia 3 tahun.
Video penyelamatan Akram Al Yusra oleh tim SAR sempat viral di media sosial.
Sang ibu, Dani Dwi Pratiwi, ketika itu mempertaruhkan nyawa demi keselamatan kedua anaknya.
Saya itu berenang ya, arusnya kencang, jadi yang adik ini kan saya pakai gendongan kanguru, ya gendongan itu saya lepas, jadi saya itu berenang, kakaknya itu saya gendong ke belakang, cuman dia mungkin sudah panik.
Jadi kayak lemas duluan.
Nah, setelah di pohon pisang, sampai di pohon pisang ini yang kuikat.
Kakaknya yang saya bikinkan sampan-sampan untuk sedot air di hidung sama mulut.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.